Hidangan berbahan dasar daging kambing seperti sate dan gulai identik dengan Idul Adha.
Kali ini kami akan mengajak Anda sehari menjadi pengusaha tongseng kambing.
Tongseng lengkap dengan sajian seporsi sate plus gaji atau lemak di bagian tengahnya.
Kepala dulu ya. Ya.
Selamat datang Mirsa di segmen Sehari Menjadi.
Di tempat ini ada domba, ada sapi, dan juga ada kambing.
Jadi sebelum kita bersantap ria, bertongseng ria, kita mandiin dulu satwa-satwa yang ada di sini.
Ini udah ada pesanan, Bang, buat korban.
Idul Adha 1443 Hijriah menjadi angin segar bagi para peternak hewan kurban.
Seperti sapi, domba, dan kambing.
Sempat sepi akibat pandemi selama 2 tahun terakhir.
Kini senyum mulai merekah di wajah para peternak hewan kurban.
Salah satunya peternak di kawasan Condet, Jakarta Timur.
Kesibukan dimulai dengan memandikan satwa.
Bagian yang paling sering kotor itu dekat dengan bokongnya.
Biasanya ketika habis buang kotoran, duduk.
Jadi ya kotor, harus dibersihkan.
Mandi penting bagi satwa untuk mencegah penyakit kulit.
Terutama yang disebabkan oleh ektoparasit dan jamur.
Domba sudah bersih, lanjut kita ke kandang kambing.
Kegiatannya masih sama, mandi.
Tar dulu. Nih saya agak bingung, Bang. Bang, ini mandiin saya berdiri di mana nih? Samping, yang bener samping ya. Saya kalau di depan ngeri diseruduk, ditoyor, lumayan, di belakang disepak. Serba salah. Sabar, Saipul. Heh. Apa harus akur-akur sama saudara? Jangan lupa lihat kondisi cuaca ya.
Berawan atau terik.
Yang penting karena kambing perlu dijemur.
Nah, jangan sampai terlewat bagian kaki.
Yang kerap terkontaminasi air seninya sendiri.
Ini dia kambing primadona di tempat ini.
Dengan bobot hampir 80 kg.
Kambing jenis etawa senduro ini.
Dibanderol 10 juta rupiah.
Lebih mahal dari kambing kurban lain.
Yang umumnya dihargai 3 sampai 4 juta rupiah per ekor.
Ada beberapa ciri kambing sehat.
Bulu yang bersih.
Lincah, lubang kumlah.
Seperti mulut, mata, hidung, dan telinga.
Bersih dan normal.
Serta tidak terlampau kurus.
Satwa yang belum cukup umur untuk menjadi hewan kurban.
Diberi susu 4 sampai 5 kali sehari.
Ntar dulu, sini, sini.
Diem dulu sini. Dah, di.
Duduk, duduk, duduk, tenang.
Duduk. Duduk dulu, duduk.
Tentara namanya.
Haus banget kayaknya ya.
Tapi yang ini tidak dikurbankan.
Karena masih anak-anak.
Haus banget kayaknya.
Coba kita cabut.
Haus banget kayaknya.
Tidak hanya kambing dan domba, puluhan sapi kurban di tempat ini juga mendapatkan.
Dalam sehari, sapi bisa membuang kotoran hingga 15 kali.
Ini dia yang membuat tubuhnya cepat sekali kotor.
Makanannya selain ampas tahu dan tempe juga diberi kulit jagung sebagai pengganti rumput.
Yang semakin sulit didapat di ibu kota.
Ekor sapi dan lebih dari 500 ternak domba dan kambing di sini.
Sudah dibeli loh untuk jadi hewan kurban.
Lanjut kita meluncur ke timur ibu kota.
Tepatnya di Gang Lele, Jalan Matraman Raya, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur.
Ini dia sate keroncong legendaris yang sudah buka dari tahun 1959.
Daging kambing yang telah dipisahkan dari tulang diolah terpisah.
Pertama, potong kecil-kecil tulang iga.
Nah, dalam sehari tempat ini bisa mengolah hingga 60.
Rusuk kambing yang diperoleh dari tiga ekor kambing.
For your info, satu ekor kambing memiliki sekitar 20 tulang rusuk.
Tulang iga yang telah dipotong kecil-kecil kemudian dimasukkan ke dalam campuran aneka rempah-rempah.
Seperti jahe, serai, kencur, kunyit, daun salam, laos, lengkuas, kunci, dan daun jeruk. Dimasak ya, Bang ya? Berapa jam matang, Bang?
Jangan pelit-pelit ya rempahnya agar daging pada iga empuk dan mudah dimakan. Terlalu tinggi.
Lihat prosesnya banyak kayu-kayunya kecil-kecil.
Ya, ntar mata pedes.
Tapi ini yang bikin masakannya nikmat karena masih menggunakan kayu.
Oh, arang ya?
Rebus minimal 2 jam.
Selain daging jadi empuk, tulang iga kambing akan membuat rasa kuah gulai lebih gurih.
Lanjut yang kedua.
Sebelum dipotong kecil-kecil, lemak berlebih pada daging harus dibuang.
Kalau terpanggang dalam waktu lama, maka daging berpotensi jadi lebih alot.
Dalam satu tusuk sate, biasanya Anda akan menemukan lemak atau gaji di bagian tengah sate.
Kalau belum dipotong, bentuknya seperti ini.
Lemak dari perut kambing ini nih yang akan membuat rasa sate menjadi semakin nikmat.
Dan saya dikasih sama Pak D-nya nih, kalau salah satu ciri daging kambing yang masih
Segar. Ini yang kayak gini nih warnanya.
Merah merona cerah.
Tapi selain itu dari baunya.
Kalau baunya nih, ya bau daging segar.
Tidak berbau menyengat.
Satu tusuk sate terdiri dari tiga potongan daging.
Bedanya untuk sate dengan lemak, daging ditusuk di bagian tengah.
Sementara yang tanpa lemak akan diolah menjadi sate kambing polos dan juga menjadi tongseng kambing.
Meski bagian lemak tidak terpakai untuk sate.
Jangan dibuang ya.
Pak E, di sini Pak E ya.
Pengen nyobain, tapi tidak boleh.
Ini buat jualan, harus tahan.
Ini nikmat banget.
Iya, hidungnya nih.
Wah, ya ampun.
Ya ampun, beneran.
Baunya itu benar-benar bumbunya, rempah-rempahnya, dagingnya, semuanya tuh udah siap untuk dikonsumsi.
Persiapan daging sudah.
Jangan lupa bawang merah dan timun untuk acar.
Untuk membuat 1.500 sate kambing dalam sehari, tempat ini membutuhkan belasan kilogram bumbu dapur.
Oke, kalau sudah beres, waktunya bagian utama.
Pertama, masukkan minyak dari kuah gulai secukupnya.
Kemudian tambahkan cabai dan juga bawang merah satu cubit.
Sudah pasti, belasan pesanan sudah menanti.
Nah, ini dari yang semuanya.
Ini adalah bagian tersulit.
Masak. Gimana, Pak, caranya, Pak?
Nah, ini kasih itu dulu. Yang atas aja deh.
Nih, semana? Ah. Segini, buat seporsi. Ya terserah itu.
dari cabai bawang merah
Bawang goreng.
Berapa? Kota.
ini bersih pak
itu ada berapa bawang kure

Duh, keplekan nih. Oke.
Aman. Si, grogi.
Lima ya? Lima boleh.
Pak, punten.
isinya lima tusuk
Oh iya, bara di bawah wajan tidak boleh sampai padam.
Tambahkan bawang putih yang telah dicairkan, lada, garam, dan penyedap rasa. Masak hingga daging matang.
Terakhir, tambahkan kol dan juga tomat segar. Dan sebagai pelengkap, tambahkan kuah gulai secukupnya.
Oh iya, hampir lupa nih.
Sebelum diangkat, berikan sedikit sentuhan daun bawang untuk mempercantik penampilan.
Kalau untuk tongseng, sate yang digunakan tidak menggunakan gaji.
Kunci nikmat atau tidaknya tongseng adalah racikan kuah gulai.
Jadi jangan pelit rempah ya.
Tongseng sudah, sekarang waktunya sate kambing.
Oh, yang dimasak yang itu. Biar nggak lengket, bener nggak?
Ada yang pesan 10 tusuk, tapi dikasihin gaji dulu nih.

Keroncong juga menjadi identitas yang menyatu dengan rumah makan ini.
Selamat Idul Adha.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.